Lainnya belum dikerjain lagi. Mana cucian?
Sisi juga belum. Aduh, Pi, sakit, Pi. Aduh. Lama banget sih ngantuk. Yes, sudah selesai.
Sekarang dimasukin ke tempat pengering.
Nah, geningan banyak cai di dieu.
Kok banyak air sih?
Aku banyak banget sih keluarnya.
Ulah main cai atuh Opi.
Kok geningan banyak.
Pergi dari sini? Hah?
Kamu teh penipu ulung.
Kamu pikir rumah saya teh tempat cuci baju?
Kalau kamu mau cuci baju, sok.
Minta sama nyak kamu yang memang tukang cuci baju.
Ulah di dieu atuh, ngeunah pisan Cileupeung.
Kalian berdua juga, kamu sama kamu.
Mani budak lehoan pisan.
Awas kalau kamu jadi kaki tangannya si manusia sok bule ieu.
Sok pergi.
Tante, tante, tante, tante nggak boleh usir mereka.
Ini semua ide Opi.
Opi yang ngajak Laura untuk cuci bajunya di sini.
Dan Glenn sama Lucky juga Opi yang ngajak, semua ide Opi.
Saya mah tidak peduli. Kamu jangan belain dia terus.
Tante larang kamu main sama dia.
Sok atuh, masuk.
Kamu tidak boleh bergaul sama dia lagi. Jijik.
Pulang, pergi semuanya.
Pok, entu Babe kan sekarang lagi sakit parah.
Kalau ayah saranin sih mending Mpok pulang aja deh sekarang.
Iya sih, gue pengennya emang pulang.
Sebab gue juga khawatir juga.
Nah, kalau babe gua tahu-tahu endet gimana urusannya?
Nah, sekarang bagaimana ya?
Aduh, begini aja.
Si Lora kan kagak ada di rumah.
Nah, rumah kosong. Ntar kalau gue pergi,
Lihat bapak gua. Lah, dia sama siapa?
Nah, mendingan begini.
Mana pulpen, pulpen, pulpen, pulpen, pulpen.
Tulis, tulis, tulis yang benar.
Udah cepetan, lu lelet banget sih jadi orang.
Isinya begini, tulisin surat ya.
Laura, lu tunggu rumah.
Emak lu pergi dulu ke kampung.
Gak apa kok. Mungkin emang udah nasib aku buat dihina terus.
Kayaknya gue mesti pulang deh.
Gue janji sama bokap gue untuk bantuin nyukur.
Ra, gue pulang dulu.
Aduh, kasihan juga ya.
Jadi ini rumah lo yang sebenarnya?
Selama ini aku bohong sama kamu.
Aku nggak kasih tahu kamu yang sebenarnya?
Apa bedanya lu sama gua, Rara?
Lagian dari awal juga gue sebenarnya udah curiga sama lo.
Tapi ya bagus lah.
Akhirnya lu jujur juga.
Yaudah kalau gitu gue.
gue pulang dulu ya
Lu tunggu rumah.
Mak lu pergi dulu.
Kenapa harus jenguk kakek, grandpa?
Masa aku sendiri.
Siapa yang masakin buka puasa aku?
Nanti aku sama siapa di rumah?
Masa aku sendirian?
Sekarang aku harus bisa kerjain semuanya sendirian.
Semuanya udah punya.
Kapan semua cobaan ini selesai?
Kenapa cobaannya datang terus?
Itu bulan puasa.
Jadi aku harus ngelakuin semuanya dengan ikhlas.
Biar aku bisa pahala.
Mana cucian sama setrikaan lainnya belum dikerjain lagi.
Mana cuciannya Sisi juga belum.
Kunaon jadi bangor pisan?
Budak mani bangor pisan.
Tidak mau mendengarkan kata-kata tante deui nya.
Tante kan sudah bilang sama kamu.
Tante keberatan kamu berteman sama si Laura.
Tante, tapi kasihan Laura.
Dia tuh lagi menderita sekarang hidupnya.
Dia tuh jadi bahan ejekan sama temen-temen di sekolah.
Nah, terus naon hubungannya sama kamu?
Kamu mau jadi sok pahlawan buat dia?
Laura itu teman Opi dari dulu.
Dan Opi yakin.
Laura itu orangnya baik dan gak pernah macem-macem.
Lagian Laura ngelakuin hal kayak kemarin kan.
Itu bukan salah dia juga, itu salah Opi.
Eh, nah kamu jadi yang salah.
Udahnya ke kampung.
Aku harus kerjain semuanya.
kapahin semua berair aku cap
Capek.
Perih banget matanya, airnya di mana
Ah, sakit.
Yang terjadi sama Laura ayeuna teh hasil perbuatannya sendiri.
Tante tidak mau mendengar alasan kamu.
Aduh, kumaha.
Budak teh.
Tante melakukan ini karena tante tidak mau kamu dimanfaatin sama orang lain, Opi.
Kalau yang Tante maksud dengan orang lain itu Laura, Tante salah.
Opi kenal Laura dari dulu, Tante.
Dan Opi tahu Laura itu orangnya baik.
Dia nggak pernah manfaatin aku.
Sudah lama kenal, sudah lama berteman.
Tapi kamu harus sadarnya, Opi.
Orang teh suka berubah.
tante tante suka berubah
tante suka berubah
tante suka berubah